Kementerian Perhubungan mengaku telah mendapatkan laporan dari pihak bandara.
Soal penumpukan penumpang yang terjadi pada Kamis 14 Mei 2021.
Jadwal penerbangan yang berdekatan diklaim sebagai penyebab utama terjadinya penumpukan penumpang.
Agar insiden tersebut tidak terulang kembali.
Kementerian telah mengatur ulang jadwal penerbangan yang berdekatan.
Sementara itu, kementerian juga akan terus melakukan koordinasi dengan pengelola bandara.
Otoritas dan maskapai terkait aktivitas penerbangan di tengah kebijakan pelonggaran PSBB.
Selama masa pandemi COVID-19.
Kami akan menambah jumlah tenaga dari kantor kesehatan pelabuhan.
Maupun juga jumlah tenaga yang akan mengawasi penumpang.
Agar tidak terjadi penumpukan dan bisa terjadi atau diimplementasikan jaga jarak.
Dikutip dari detik.com, selain mengevaluasi terjadinya penumpukan penumpang,
Pihak Bandara Soekarno-Hatta juga melakukan perubahan jalur pemeriksaan berkas izin perjalanan.
Yang tersedia di depan pintu masuk keberangkatan mulai Jumat 15 Mei.
Jalur pemeriksaan berkas izin penumpang diubah dengan hanya menggunakan satu garis lurus.
Tidak berjajar ke samping seperti sebelumnya.
Di jalur awal tersebut, tersedia dua pos yang difungsikan untuk memeriksa berkas izin penerbangan calon penumpang.
Dengan dua orang petugas yang berada di tiap masing-masing pos.
selain itu pihak bandara soekarno hatta juga melakukan perubahan jalur pemeriksaan berkas izin penumpang

Dengan garis hitam kuning yang berjarak antara satu dengan yang lain untuk menerapkan physical distancing.